Ketua Umum PSSI Erick Thohir memberi semangat kepada Timnas U23 Indonesia setelah kalah melawan Guinea kemarin dalam babak playoff Olimpiade.
Erick mengapresiasi Garuda Muda yang sudah memberikan performa terbaik.
Ia meminta Timnas Indonesia bangun kembali untuk menghadapi kualifikasi Piala Dunia pada 6 Juni 2026.
Dalam pertandingan playoff kemarin antara Timnas Indonesia melawan Guinea, Presiden FIFA Gianni Infantino hadir langsung menyaksikan pertandingan.
Presiden FIFA duduk di antara Ketua Umum PSSI Erick Thohir dan Federasi Sepak Bola Guinea.
Basampil. Via akun Instagram,
Presiden FIFA Gianni Infantino menyemangati timnas Indonesia yang kalah playoff melawan Guinea dengan kekalahan tipis sehingga tidak tampil dalam Olimpiade Paris tahun ini.
Gianni berpesan kepada Indonesia, banggalah kepada timnas Indonesia dan terus dukung sebab mereka bergerak ke arah yang benar.
FIFA akan terus mendukung timnas Indonesia, katanya.